Beberapa jam lagi kita akan memasuki tahun yang baru.
Apakah suasananya juga semakin semarak dan meriah di pusat-pusat perayaan pergantian tahun?
Saya akan tanyakan langsung ke rekan-rekan kita yang berada di beberapa titik.
Ada Diego Basro di Bundaran Hotel Indonesia.
Dan ada Adi Dwinanda di Taman Mini Indonesia Indah.
Wow, sama-sama semarak Diego dan juga Adi.
Saya ke Diego terlebih dulu.
Diego, ini suasananya nggak kayak di Jakarta ya?
Shinjuku bukan?
Diego, seperti apa di Bundaran Hotel Indonesia?
Ya, selamat malam Putri.
Saat ini di kawasan Bundaran HI.
Terlihat sudah mulai ramai warga yang berdatangan di kawasan ini.
Bersiap-siap untuk menyambut perayaan malam.
Tahun baru yang sudah beberapa tahun ini.
Tidak digelar di kawasan Bundaran HI.
Yang di mana sebelumnya.
Sebelum dilanda pandemi COVID-19.
Perayaan malam tahun baru selalu diisi oleh festival-festival budaya.
Di sepanjang Jalan Sudirman dan Tamrin.
Termasuk di kawasan Bundaran HI.
Tempat saya berada saat ini.
Dan sekarang sejumlah persiapan sedang dilakukan oleh pihak keamanan.
Di mana tadi pihak kepolisian.
Kemudian juga TNI.
Dan juga Pol PP.
Melakukan koordinasi bersama-sama.
Untuk kembali menjelaskan.
Kembali mengingatkan skema-skema pengamanan.
Terkait perayaan malam tahun baru.
Pada di kawasan Bundaran HI ini.
Dan juga di sepanjang Jalan Sudirman dan Tamrin.
Memang dengan digelarnya kembali.
Perayaan malam tahun baru.
Di sepanjang Jalan Sudirman dan Tamrin.
Maka akan dilakukan.
Mulai dari kawasan Patung Kuda.
Hingga ke kawasan Patung Pemuda.
Di Bundaran Senayan.
Dan penutupan tersebut.
Akan mulai berlaku pada pukul 20.
Waktu Indonesia Barat nanti.
Akan tetapi sekarang juga sudah mulai.
Oleh pihak kepolisian.
Dibantu juga dengan.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Dan juga Pol PP.
perhubungan dki jakarta
untuk membuat perjalanan
Yang melintas di sekitar kawasan Bundaran HI ini.
Karena dalam beberapa menit lagi.
Waktu Indonesia Barat.
Area ini nantinya akan steril.
Dari kendaraan-kendaraan pribadi.
Baik roda 2 maupun roda 4.
Perayaan malam tahun baru.
Pemprov DKI Jakarta.
Juga telah menyediakan.
Tempat-tempat parkir bagi warga.
Yang ingin datang.
Untuk menyaksikan dan menikmati.
Perayaan malam tahun baru.
Di sepanjang Jalan Sudirman dan Jalan Tamrin.
Tentunya tempat-tempat parkir tersebut.
Dapat dilakukan di gedung-gedung.
Di sekitar Sudirman dan Tamrin.
Seperti di Hotel Indonesia.
Kemudian juga di Hotel Pullman.
Kemudian di Hotel Mandarin.
Dan juga di Gedung Sarinah.
Kemudian juga selain itu.
Selain gedung-gedung.
Sekitar Sudirman dan Tamrin.
Yang dapat dijadikan tempat parkir.
Beberapa kawasan khusus juga.
Disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Di antaranya yaitu.
Kemudian juga di Stasiun Gambir.
Di Kompleks Gelora Bung Karno.
Juga disediakan sebagai tempat parkir.
Bagi warga yang dapat.
Memarkir kendaraannya di sana.
Lalu kemudian melakukan perjalanan.
Di sepanjang Jalan Sudirman tersebut.
Ke arah Bundaran.
dan juga berjalan ke jalan sudirman
Dapat terus ke arah Monas.
Dan memang untuk perayaan tahun baru.
Malam tahun baru kali ini.
Setelah beberapa tahun sebelumnya.
Tidak digelar akibat pandemi COVID-19.
Dan semenjak PPKM.
Telah dicabut oleh Presiden Joko Widodo.
Maka malam muda-mudi.
Yang biasa digelar.
Sebelum adanya pandemi.
Digelar kembali di DKI Jakarta.
Di sepanjang Jalan Jenderal Sudirman.
Dan juga Muhammad Husni Tamrin.
Di mana ada 8.
Panggung yang disediakan.
Di 8 titik.
Di sepanjang Sudirman dan Tamrin.
Menampilkan hiburan yang berbeda-beda.
Dengan genre yang berbeda-beda.
Seperti di panggung.
Yang ada di belakang saya saat ini.
Di Bundaran HI.
Di samping Hotel Mandarin.
Panggung ini nantinya akan dikhususkan.
Bagi hiburan-hiburan dengan genre dangdut koplo.
Kemudian nantinya ada panggung.
Di stasiun MRT Bundaran.
Yang akan membawakan lagu-lagu jazz.
Kemudian juga ada panggung yang disediakan.
Di dekat SCBD.
Yang dikhususkan untuk musisi-musisi.
Yang memainkan lagu-lagu retro.
Dan juga ada panggung yang disediakan.
Di kawasan M Bloc.
Yang dikhususkan untuk.
Yang nantinya akan menjadi titik-titik perayaan.
Malam tahun baru bagi warga Jakarta.
Yang akan datang.
Di sepanjang Sudirman dan Tamrin.
Sepertinya animonya akan cukup besar.
Mengingat sudah beberapa tahun ini.
Tidak dilakukan perayaan semacam ini.
Di DKI Jakarta.
Perayaan malam tahun baru ini cukup banyak.
Aparat gabungan yang disiagakan.
Sekitar 7.000 yang disiagakan.
Untuk mengamankan acara ini, Putri.
Sepertinya saya akan langsung meluncur ke Bundaran HI.
Itu dangdut koplo tuh.
Pilihnya dangdut koplo.
Terima kasih Diego.
Kita akan bergeser ke wilayah.
Yang terpusat menjadi perayaan.
Malam pergantian tahun.
Di Taman Mini Indonesia Indah.
Sudah ada Adi Dwinanda di sana.
Adi, sudah sejak jam berapa ini?
Di Taman Mini sepertinya sudah ramai sekali.
Malam hari ini.
Iya, selamat malam Taufik dan Putri.
Mungkin saya langsung saja mengajak Anda berdua.
untuk menikmati suasana perayaan malam pergantian tahun dua ribu dua puluh tiga
2023 di tempat saya melaporkan, yaitu.
Di Taman Mini Indonesia Indah.
Di mana memang tempat ini merupakan titik utama.
Perayaan pergantian tahun.
2023 di DKI Jakarta.
Dan memang tadi masyarakat ini sudah mulai berdatangan.
Sejak pagi hari bahkan.
Karena memang antusias mereka cukup tinggi.
Walaupun tadi sempat diguyur hujan.
Ini nampaknya tidak menyurutkan.
Antusiasme masyarakat untuk datang ke
Taman Mini Indonesia Indah ini untuk merayakan.
Merayakan malam pergantian tahun.
Dan memang baru saja.
Ini acaranya dimulai.
Jika Anda dapat melihat di layar kaca Anda ini.
Tadi sempat ataupun untuk.
Band pembuka sendiri tadi menampilkan.
Dari grup band X-Star.
Tadi bahkan mereka menampilkan salah satu
Lagu favorit saya, jadi saya tadi sudah sempat.
Untuk menikmati alunan musik.
Ditambah dengan suasana di kawasan.
Danau Archipelago ini yang cukup cantik.
Setelah direvitalisasi ini mungkin dapat Anda lihat.
Di belakang saya ini banyak sekali warga.
Di belakang saya, jadi sembari
Mereka nyemil popcorn ataupun kacang begitu.
Sambil mereka menikmati gemerlap.
Pulau Archipelago ini.
Di belakang saya sambari menikmati konser.
Pergantian malam tahun baru ini.
Suasananya sangat cantik sekali karena kita tahu.
Putri dan Taufik, ini sebetulnya kita sudah
Tidak merayakan pergantian tahun.
Karena pandemi COVID-19.
Dan pada kemarin Presiden Joko Widodo juga
Telah memberhentikan status PPKM.
Sehingga pada hari ini masyarakat sudah
Bisa merayakan pergantian tahun.
Secara antusias, secara.
Meriah begitu dan saya pun juga ikut senang.
Untuk merayakan tahun baru pada tahun ini.
Dan selain mereka untuk menonton konser,
Belum atau belum mempunyai plan.
Untuk menghabiskan waktu tahun baru ini mungkin Anda dapat.
Datang ke sini hanya membayar
Ribu rupiah saja, Putri dan Taufik.
Di mana Anda sudah dapat menikmati.
Beragam hiburan yang ada di sini.
Dan nanti akan ada penampilan.
Ataupun pesta kembang api di akhir acara.
Yaitu di puncak pergantian tahun pada
Pukul 12 malam nanti. Putri dan juga Taufik.
Adi, saya penasaran kan.
Khusus untuk malam hari ini.
Dibuka 24 jam.
Bagaimana itu kesiapannya?
Menghadapi pengunjung yang terus.
Bisa mendengar suara saya?
Terima kasih.
Terima kasih Adi atas laporannya.
Kita jadi Iya. Sebelumnya ada Diego, ya.